Inilah rekaman video amatir saat warga menemukan sesosok jasad mengapung.
Di bantaran Kali Cagak, Kapuk Muara Penjaringan, Jakarta Utara, Sabtu pagi.
Peristiwa ini langsung menghebohkan warga sekitar.
Mereka pun langsung berupaya mengevakuasi jasad dari dalam kali.
Dengan menggunakan perahu kecil.
Tak lama kemudian diketahui jasad wanita ini merupakan warga.
Kebon Manggis, Matraman, Jakarta Timur yang terjeblos dari WC kamar mandi rumahnya.
Di bantaran aliran Kali Ciliwung. Lihatnya kayak boneka, Samperin sama orang perahu. Terus?
Sebelumnya pada Sabtu dini hari, seorang ibu rumah tangga di Matraman, Jakarta Timur.
Dilaporkan terperosok dan jatuh ke aliran Sungai Ciliwung.
Korban yang diketahui bernama Yeni Rosita, 37 tahun, terperosok.
Akibat lantai kamar mandi rumahnya yang rapuh.
Petugas unit rescue pemadam kebakaran sektor Matraman.
Sempat melakukan pencarian terhadap korban.
Hingga akhirnya jasad korban ditemukan di aliran Kali.
Cagak, Penjaringan, Jakarta Utara oleh warga.
Setelah dievakuasi dan dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat.
Jenazah Yeni Rosita lalu disemayamkan di rumah duka.
Di Jalan Rahmat Riyadi 4, Kebon Manggis, Matraman, Jakarta Timur.
Kedatangan jenazah diiringi isak tangis keluarga.
Juga lagi tidur.
Terus tiba-tiba kakak ipar saya teriak-teriak.
Ita, Ita gitu ya, manggilin istrinya terus.
Tiba-tiba tuh udah dibawa semua.
Tuh kakak ipar saya udah, kakak saya udah nggak ada gitu.
Udah nggak tahu ke mana.
Yang ada di bawah cuma suaminya doang.
Jenazah Yeni lalu dimakamkan pada Sabtu malam.
Di TPU Menteng Pulo Setiabudi, Jakarta Selatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.